Ratusan tabloid Indonesia Barokah tertahan di kantor pos Jalan Mastrip, Kota Blitar, Jumat siang.
Semula tabloid hendak dikirim ke beberapa pondok pesantren dan masjid di Blitar Raya.
Nama pengirim yang tercantum adalah redaksi Tabloid Indonesia Barokah di Pondok Melati, Bekasi.
Pengiriman tabloid tersebut terpaksa dihentikan.
Sambil menunggu hasil rekomendasi dari Badan Pengawas Pemilu RI dan Dewan Pers.
Setelah mengetahui ya isi dari kiriman ini, kami langsung menghentikan pengiriman dengan adanya instruksi dari pusat.
Yang untuk saat ini nggak bisa.

karena ini adalah allowance yang sudah sampai nggak bisa dilakukan
Alamatnya
Dan pesantren. Total.
kalau ada beberapa yang sudah dikirim diterima dan diaggasi

Kalau untuk kuotanya ya memang.
Ini agak sulit ya mengidentifikasi karena kirimannya jenisnya kiriman.
Biasa tanpa resi.

Pengiriman. Terus sudah sempat ada yang dikirim juga, Bu? Sudah sempat ada yang diserahkan ke alamat. Karena memang ketidaktahuan awalnya ya.
Bawaslu Kota dan Kabupaten Blitar yang mengecek paket langsung menyita.
Sambil menunggu keputusan dari Bawaslu RI.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.